Ya, keputusan FIFA yang melarang Ezra Walian untuk membela timnas Indonesia ini membuat banyak orang kemudian membandingkan ya dengan status dari Charyl Chappuis yang juga pernah membela Swiss.
Tapi kini bermain untuk timnas Thailand.
Sementara itu, bagaimana sih nasib pemain keturunan Indonesia yang tengah dibidik untuk dinaturalisasi?
Akankah nasibnya sama dengan Ezra Walian?
Keputusan yang melarang Ezra tampil memperkuat timnas Indonesia membuat kondisinya dibandingkan dengan Charyl Chappuis yang berkiprah di timnas Thailand.
Ezra dianggap bisa membela timnas Indonesia U23 jika selama ini FIFA juga mengizinkan Charyl Chappuis, gelandang timnas Thailand, berlaga.
Chappuis sendiri lahir dan besar di Swiss dan menjuarai Piala Dunia U17 pada
2009. Dia juga pernah tergabung dalam timnas Swiss U20 pada 2010.
Menurut peraturan Thailand, seorang anak yang lahir dari warga negara Thailand di luar negeri memiliki hak berkewarganegaraan ganda hingga 18 tahun.
Setelahnya, ia diharuskan untuk memilih kewarganegaraan tetap.
Kondisi yang dialami Ezra pun mengundang rasa prihatin Capuis.
Dalam akun Instagram miliknya, Chapuis mengatakan ia pernah merasakan hal yang sama dengan kondisi Ezra sekarang.
pada tahun dua ribu sebelas ezra menemukan kekuasaan yang sangat menarik
Kapuis sempat mendapat panggilan pertama ke timnas Thailand.
Namun sayang, timnas Thailand tidak mempersiapkan dokumen yang dibutuhkan kepada FIFA.
Kapuis pun terpaksa melewatkan kesempatan laga pertama melawan Libanon dalam kualifikasi Piala Asia 2018.
Kapuis meyakini bahwa suatu saat Ezra akan kembali tampil di skuad Garuda.
Kekecewaan yang kini tengah dirasakan Ezra bukan tidak mungkin juga akan dirasakan Sandy Walsh.
Pemain yang memiliki darah keturunan Indonesia tersebut sempat dikabarkan akan dinaturalisasi untuk Asian Games 2018.
Pelatih timnas Indonesia, Simon McMenemy, juga telah menghubungi Walsh pada awal 2019.
Walsh juga bisa jadi akan terbentur dengan pasal yang sama seperti Ezra jika berhasil dinaturalisasi.
Walsh sebelumnya bermain untuk timnas Belanda U15 hingga U19.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Kalau tadi kita lihat di paket sebelumnya, Charlie Chapuis tuh bisa gitu, tapi Ezra nggak bisa. Tapi mungkin kita
Mas Kesit jawab nanti usai kumandang azan maghrib berikut ini. Kita akan kembali dengan Mas Kesit. Oke, dan kita akan kembali sesaat lagi. Oke, kita masih tersambung dengan Kesit B. Handoyo.
Pengamat sepak bola Mas Kesit, tadi kalau kita berbicara soal Ezra yang nggak boleh main nih, menurut Mas Kesit adil nggak sih keputusan FIFA ini?
Ya, yang pertama-tama tentunya kita prihatin ya dengan persoalan yang menimpa Ezra Walian yang gagal tampil di kejuaraan atau kualifikasi AFC U23 yang sedang berlangsung di Vietnam ini.
Karena kesempatan dia untuk bisa bermain ternyata terganjal.
Terkait dengan tidak disahkannya permintaan Indonesia oleh FIFA ya.
Karena Ezra dianggap sebagai pemain yang sebelumnya pernah membela timnas U17 Belanda.
Dan dari aturan FIFA ya, memang tidak diperkenankan ketika seorang pemain yang pernah membela sebuah asosiasi.
Kemudian melakukan naturalisasi, kemudian bermain untuk tim negara yang baru ya.
Tim negara baru yang dimiliki paspornya oleh Ezer dalam hal ini Indonesia.
Kecuali pada saat Ezra membela U17 Belanda, dia sudah memiliki kewarganegaraan Indonesia atau sudah memiliki paspor Indonesia.
Tapi masalahnya itu nggak bakal mungkin ya, karena Indonesia tidak mengenal dwi kewarganegaraan.
Jadi memang akhirnya.
Kita terbentur di situ.
Walaupun pemain tersebut sudah dinaturalisasi?
Iya, karena walaupun sudah dinaturalisasi, di statuta FIFA itu kan menyebutkan bahwa.
Kalau dia pada saat bermain, katakanlah Ezra sudah bermain untuk Belanda.
Tapi pada saat itu dia sudah punya warga negara di Indonesia, dia bisa bermain untuk Indonesia setelah itu.
Tapi karena waktu itu dia belum ya, belum menjadi warga negara Indonesia.
Sehingga tidak diperkenankan untuk pindah asosiasi.
Nah, kalau dengan terkait hal ini, Mas Kesit,
PSSI bisa mengajukan banding nggak sih?
Saya kira upaya untuk melakukan banding masih terbuka ya.
Saya kira PSSI pada saat ini mencari contoh kasus ya.
Pemain naturalisasi yang mungkin pernah membela sebuah federasi kemudian diizinkan ya.
Jadi referensinya memang harus kuat karena biar bagaimanapun Ezra pada saat ini kan sudah menjadi warga negara Indonesia ya.
Setelah dinaturalisasi dan dia sudah memegang paspor Indonesia.
Maka kesempatan dia untuk bisa bermain di Indonesia ini masih mungkin.
Walaupun pada saat ini memang FIFA menekankan bahwa bukan saja Ezra dilarang tampil untuk tim junior U23, tapi juga di level senior.
Karena aturan itu tadi ya, karena aturan pada saat dinaturalisasi, dia pada saat dia membela Belanda U17, dia belum memperoleh kewarganegaraan Indonesia.
Tapi kalau referensinya adalah Charlie Chapuis misalnya yang tadi juga disebutkan dalam paket sebelumnya.
Ini bisa jadi apa?
Namanya penguat tidak sih, Mas Kesit?
Bisa saja, tapi yang harus dibuktikan juga apakah pada saat misalnya mengambil kasus contoh pemain Thailand.
Apakah dia pada saat bermain untuk Thailand pada usia itu ya, pada saat dia bermain untuk Swiss.
Dia sudah memiliki kewarganegaraan Thailand atau belum? Kan.
Kalau misalnya dia sudah, ya berarti memang prosesnya akan lebih mudah.
Kalau Ezra kan berbeda.
Dia memperoleh warga negara Indonesia ketika dia sudah bermain untuk tim nasional.
Kalau kita menilik soal prestasi Ezra nih.
Kalau tadi Mas Kesit juga bilang upaya bisa dilakukan sebetulnya.
Tapi kalau lihat prestasi dari Ezra, baik di Ajax waktu itu, sekarang di timnas.
Seperti apa sih torehannya?
Ya, ini kan proses ya.
Artinya ketika seorang pemain berdarah Indonesia kemudian berkiprah di negara, dalam hal ini Belanda.
Yang sepak bolanya memang sudah lebih maju dibandingkan Indonesia.
Tentunya kan ada.
Hal-hal positif yang bisa dibawa oleh Ezra ke Indonesia ya.
Kita memang belum melihat lebih jauh bagaimana sepak terjang Ezra di tim nasional.
Karena kan dia baru bermain ketika di SEA Games ya.
Artinya kesempatan dia untuk bisa memperlihatkan kemampuannya bersama tim nasional Indonesia.
Ini kan masih butuh waktu.
Tapi kalau kita lihat backgroundnya.
Kemudian dia pernah bermain untuk Ajax Amsterdam ya.
Dia sekolah di sana.
Ini kan pasti beda.
Stylenya pasti beda.
Dan saya kira apa yang dimiliki oleh Ezra itu bisa ditularkan oleh pemain-pemain di Indonesia.
Kalau selain Ezra misalnya ada beberapa nama yang sudah dinaturalisasi di Indonesia.
Nasibnya juga akan seperti Ezra nantinya.
Sepanjang dia pemain tersebut belum pernah membela tim nasional ya.
Khususnya yang di level A gitu ya.
Seperti kualifikasi junior untuk Piala Eropa.
Atau Piala Asia ya.
Yang penting dia belum pernah membela tim nasional di negara pertamanya.
Sebelum dia dinaturalisasi.
Itu masih mungkin untuk bisa.
Ya praktis mungkin tidak ada masalah lah.
Kalau dia belum pernah membela tim nasional sebuah negara.
Tapi urgensi pemain dinaturalisasi itu apa sih, Mas Kesit?
Ya, ini kan sebenarnya kalau saya flashback lagi ke belakang.
Naturalisasi ini kan menjadi seperti apa ya?
Indonesia ini seperti latah gitu.
Seperti khawatir bahwa pemain-pemain muda kita ini tidak bisa berbuat banyak ke depannya.
Padahal kita punya talenta-talenta yang bagus ya.
Saat ini kan banyak pemain yang dinaturalisasi.
Tapi kita lihat saja naturalisasi yang dilakukan oleh PSSI kebanyakan pemain-pemain yang memang.
Sebelumnya belum pernah membela negaranya ya di tim nasional.
Tapi usianya kan sudah rata rata sudah tidak produktif.
Yang pada saat ini ada di Indonesia ya.
Jadi kalau menurut saya naturalisasi bukan sesuatu yang haram.
Bukan sesuatu yang kemudian tidak boleh dilakukan.
Tapi sepanjang dia efektif, ya misalnya seperti Ezra lah.
Dia usianya masih muda, kemudian dinaturalisasi.
Saya pikir boleh-boleh aja gitu.
Karena memang dia punya kecintaan untuk bermain bagi merah putih.
Tapi buat pemain-pemain yang sudah terlalu lama di Indonesia ya.
Kemudian juga sudah mungkin sudah menikah dengan warga negara Indonesia.
Kemudian melakukan pindah warga negara.
Dan dinaturalisasi oleh PSSI.
Ini adalah pemain-pemain yang sebenarnya sudah tidak begitu produktif.
Kalaupun dia masih bisa membela mungkin 1-2 tahun.
Setelah itu juga kemampuannya akan menurun.
Oke kalau begitu.
Baik, terima kasih Mas Kesit Behandoyo sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih juga analisanya.
Terima kasih banyak.
Ya, keputusan FIFA yang melarang Ezra Walian untuk membela timnas Indonesia.
Kini jadi perbincangan hangat di media sosial.
Berikut saya ajak Anda untuk lihat cuitan dari netizen.
Yang sudah dikurasi oleh tim sosial media CNN Indonesia.
Yang pertama, langsung dari PSSI mencuitkan di sini.
Federasi Sepak Bola Indonesia menghormati jelas keputusan dari FIFA.
Terkait dengan status pemain Indonesia Ezra Walian.
Jadi manut begitu.
Dari @iqbalpraham mencuitkan.
Dia sangat mencintai negeri ini sampai-sampai ketika kakeknya meninggal.
Ia tetap terbang ke Indonesia.
Dan membuat.
Untuk membuat si kakek bangga.
Namun sekarang masalah administrasi.
Yang membuat ia tidak bisa bela timnas ini.
Salah PSSI apa salah FIFA ini sebenarnya ya?
Dapat info dari Facebook katanya.
Ada sumber orang Thailand mengatakan kasusnya Ezra ini sama kayak Chapuis.
Buat main di timnas Thailand untuk main kompetisi resmi FIFA.
Tapi tadi udah dijelaskan oleh narasumber kami.
Terakhir dari @henryhndr mencuitkan.
Ini katanya batal lihat Ezra Walian tampil sama timnas Indonesia nih.
Pasti kecewa ya.